Sementara itu, Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyoroti keputusan pemerintah yang menaikkan harga BBM bersubsidi. Menurutnya,
Ada langkah lain yang bisa ditempuh pemerintah agar bisa mengurangi beban APBN.
Ahy juga mengeritik pemerintahan Joko Widodo yang membagikan bantuan langsung tunai atau BLT.
AHY menilai dulu pemerintah SBY ditentang, namun kini justru langkah itu ditiru.
Untuk mendapatkan penghasilan tidak mudah.
Bahkan banyak mahasiswa yang khawatir karena sulitnya mendapatkan pekerjaan.
Kekhawatiran yang juga sedang dirasakan oleh 8,4 juta pengangguran di Indonesia.
Penghasilannya juga tak menentu.
Apalagi setelah harga BBM naik.
Pengeluaran semakin tinggi sementara pendapatan masih rendah.
Saudara-saudara sekalian, Demokrat mengerti.
Ada persoalan dengan kesehatan APBN dan ruang fiskal negara.
Itu pemerintah memandang perlu untuk mengurangi subsidi BBM.
Namun, di sisi lain, Demokrat juga sangat mengerti kondisi kehidupan sosial ekonomi masyarakat kita.
Yang tengah menghadapi tekanan berat.
Sesungguhnya ada banyak cara untuk menyelamatkan fiskal selain menaikkan harga BBM.
Misalnya dengan melakukan realokasi anggaran.
Termasuk penundaan sejumlah proyek nasional yang tidak sangat mendesak.
Sekarang kenyataannya harga BBM sudah dinaikkan.
Untuk itu, Demokrat menawarkan dua solusi.
Pertama, bantuan kepada rakyat yang ekonominya lemah atau BLT.
Jumlah uangnya harus cukup, tepat sasaran dan harus bebas dari politik.
BLT, produk kebijakan Presiden SBY yang dulu ditentang oleh sebagian kalangan.
Justru sekarang ditiru dan terbukti menjadi penyangga utama daya beli masyarakat.
Kedua, alasan dan waktu untuk menaikkan harga BBM juga harus tepat.
Jika harga minyak mentah dunia turun,
Maka turunkan kembali harga.
BBM kita.
Saya ulangi, turunkan kembali harga BBM kita.